Memang sih, bagi sebagian besar warga muslim di Indonesia, Lebaran belum lengkap tanpa kehadiran makan-makannya dan juga ketupatnya.
Makanan ini seolah menjadi hidangan wajib saat hari raya ya.
Ya, namun apakah kita semua tahu makna yang terkandung dalam hidangan yang berbalut janur kelapa ini?
Nah, kita simak informasinya apa makna yang berada di dalam arti ketupat itu.
Kalau dengar kata ketupat biasanya identik dengan apa-apa Ibu ingat?
Lebaran iya, emang tiap tahunnya begitu, ketupat ya Lebaran.
Oke, ternyata susah juga ya merajut kulit ketupat seperti ini. Makanya lebih banyak orang langsung beli jadi aja ya Bang ya.
Anyaman rumit yang membentuk kulit ketupat ini bermakna tali silaturahmi yang harus dijalin tanpa melihat perbedaan sosial.
Ketupat dalam filosofi Jawa.
Berasal dari kata kupat, kependekan dari ngaku lepat yang berarti mengakui kesalahan. Sedangkan
Maka bentuk anyaman janur berisi beras tersebut melambangkan nafsu dunia yang dibungkus.
Dalam ketupat, kemudian menjadikan panganan ini simbol hari raya.
Yang dirayakan setiap 1 Syawal dalam kalender Hijriah.
Kayaknya bukan lebaran ya, kalau lebaran tanpa ketupat ya bukan lebaran.
Iya, kita udah khas seperti itulah Lebaran, emang ada ketupat.
Asal-usul ketupat diduga berasal dari masyarakat pesisir.
Di mana ajaran Islam juga pertama kali masuk ke Nusantara.
Adalah Kerajaan Demak, kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa.
Yang diduga membawa pengaruh ini.
Sejauh ini memang yang bisa diidentifikasi dari Kerajaan Demak.
Ya, Kesultanan Demak di abad ke-15.
Jadi tentu ini didapat dari informasi bahwa memang ada medium ya, ada medium penyampaian.
Jadi bahwa lambang janurnya, kemudian lambang dari makanannya itu sendiri.
Karena kan satu hal yang menarik yang terus terjadi di Jawa itu ya.
Sekatenan itu menggunakan ketupat ya.
Ada apa namanya gerebek maulud itu juga menggunakan ketupat.
Jadi media media ketupat ini sebenarnya selalu dilambangkan oleh kesakralan.
Ketupat merupakan wujud pesan perdamaian dari masuknya Islam di Nusantara.
Simbol-simbol yang ada dalam ketupat tidak lepas dari akulturasi ajaran Islam.
Dan kepercayaan masyarakat Nusantara kala itu.
Manggar Fatani, Jakarta.